Kabur deui wae.
Kok dia tidak ada di sini?
Aku kira kamu pergi ke mana?
Ternyata kamu di sini.
Alhamdulillah, aku baru saja sholat subuh.
Setelah aku bermimpi dengan bertemu ibundaku.
Itu mengurangi rasa.
Sebaiknya kamu menemui kepala prajurit.
Dan meminta izin.
Agar besok kamu tidak mengikuti latihan.
Aku tidak ingin.
Karena ibundaku ada orang kuat.
Aku pun harus seperti dia.
Kita sudah begitu dekat.
Kuranda Geni ke mana?
Tapi kami belum.
Melakukannya. Hah? Lalu apa gunanya kalian ini?
Sangat sulit menemukan jejak.
Prabu Amuk Marugul. Dan kau bocah gemblok.
Apa saja kerja kalian.
Sudah ke mana saja kalian?
Aku sudah berkeliling ke mana-mana.
Tapi aku tidak berhasil menemukannya, Nyai.
Apa masalah kalian?
Masalah yang sebenarnya adalah.
Aku tidak mengenali wajahnya.
Bagaimana aku bisa menemukannya dia, Nyai?
Kalau wajahnya saja aku tidak bisa mengenali, Nyai.
Lebih baik sekarang Nyai katakan apa yang harus kami lakukan.
Yang harus kalian lakukan.
Cari Kuranda Geni.
Cari keanehan sekecil apa pun.
Kamu tidak lihat?
Kami sedang bawa orang sakit.
Aku
Terima kasih Kisanak, aku sembuh Kisanak. Terima kasih.
Dia bisa menyembuhkan orang sakit tanpa pamrih.
Dia orang baik ya.
Ya, harusnya Pajajaran dipimpin oleh orang seperti dia.
Latihan hari ini.
Mengelilingi pagar luar istana.
Gagak Lumayung, apakah kamu sanggup?
Jika kamu tidak sanggup, sebaiknya kamu meminta izin.
Kita sudah sampai Gapura, Rai.
Semoga kita akan segera bertemu dengan Rai Kian Santang.
Kian Santang.
Nama itu tidak pernah ada di sini.
Dan beliau tidak pernah datang ke sini.
Itu tidak mungkin, Paman.
Rai Kian Santang jelas-jelas sudah mengatakan kepada kami.
Kalau dia akan pergi ke Japura.
Nama Raden Kian Santang.
Memang tidak pernah ada di Japura ini.

Khawatir terjadi apa-apa pada Rai Kian Santang.
Kita harus mencarinya, Raka.
Kita akan mencari dia sampai ia ketemu.
Baiklah, Paman.
Kalau begitu kami akan mencarinya di luar.
Atau kami akan menunggunya di sini.
Barangkali Rai Kian Santang belum sampai di Japura.
We ngasih cai.
Ayo lari.
Kabur deui wae ka jelema teh.
Dasar si pendekar kodok.
Mimpi apa itu tadi semalam, Mak Min?
Papanggih jeung tabib teu bener.
Panggih jeung perampok.
Awas ada Nyi Iroh nyusul.
Ini teh bukan selendangnya gadis desa yang tadi, Amin.
Bisa di atas ya.